Rokok elektrik atau vape mulai populer pada tahun 2013.
Meski sempat tenggelam pada pertengahan 2014-2015 karena isu kesehatan,
Vape kembali naik pada tahun 2016 hingga sekarang.
Berdasarkan data dari Asosiasi Personal Vaporizer Indonesia atau APVI,
Pengguna vape di Jakarta pada tahun 2017 mencapai 40 ribu orang.
Angka ini diperkirakan akan terus bertambah.
Dengan konsumsi cairan vape di Jakarta sebanyak 40.000 botol per bulan,
Kini toko vape di Indonesia sebanyak 3.500 toko.
Kebutuhan ini terjadi bukan hanya karena peralihan perokok konvensional menjadi perokok elektrik saja.
Tetapi vape kini sudah mulai menjadi gaya hidup.
Hal tersebut menjadi celah bisnis bagi pengusaha untuk mulai memproduksi cairan vape lokal.
Salah satunya adalah Johan yang mulai menggeluti bisnis cairan vape sejak 2015.
Tiap harinya dia bisa memproduksi lebih dari 1.000 botol.
Dan mampu meraup omset sebesar 20 juta rupiah per bulan.
Namun keberadaan vape yang tergolong baru serta belum adanya regulasi yang jelas terhadap produk ini.
Dinilai menjadi hambatan bagi produsen cairan vape lokal untuk membangun usahanya.
Yang kita butuhkan sebetulnya kan regulasi.
Jika dengan dikenakannya cukai itu berarti pemerintah mau memberikan ruang bagi kita.
untuk membangun usahanya
Untuk bisa berjualan. Ya.
Pastinya kita juga nggak ada masalah karena kita sebagai warga negara pun sebetulnya ingin berkontribusi kan untuk negara.
Karena selama ini memang aturannya nggak ada, jadi bukannya nggak mau.
Melihat pertumbuhan industri vape yang potensial,
Pihak Bea Cukai mulai mengatur cairan vape sebagai hasil pengolahan tembakau lain.
Sesuai dengan Peraturan Menteri Keuangan Nomor 146 PMK.
57%. Ini kita atur kan nanti industri itu harus memiliki NPPBKC namanya.
Harus memiliki izin dari Bea Cukai.
Kemudian nanti ketika dia kemasannya juga akan kita atur.
Nanti pelunasannya mungkin ya, ini yang sedang kita kaji, mungkin dengan pelekatan pita cukai gitu.
Sehingga nanti ketika kita melakukan pengawasan ini memang kerjaan Bea Cukai, pelayanan pengawasan.
Ketika itu sudah ditetapkan sebagai BKC.
Kemudian dia udah dibayar, otomatis ini menjadi target teman-teman di unit pengawasan.
Untuk melakukan pemantauan sampai dengan penindakan berdasarkan ketentuan-ketentuan yang ada itu.
Tarif cukai yang cukup tinggi ini memang bertujuan untuk membatasi aksesibilitas produk.
Agar tidak dijangkau oleh usia di bawah umur.
Konsumen berharap kenaikan tidak terlalu tinggi.
Dicukain ya saya sebenarnya sih fine-fine aja selama harganya nggak terlalu.
Jauh sama yang sekarang.
Karena dulu liquid mahal, sekarang udah murah.
Kalau balik mahal lagi kayaknya agak berat juga buat kita sebagai pengguna.
Pasar vape memang bisa berpotensi besar.
Maka dibutuhkan peran pemerintah selaku regulator untuk membuat peraturan yang menguntungkan semua pihak.
Syarah Mediana, Jakarta.